Aku akan berjanji untuk terus melindungi kamu.

Dia, terus nyulik bayinya, terus ini itu. Masih.
Itu orang hidup. Heran. Sekarang dia mau ngerebut.
Kamu bukan manusia.
Gawat, Al. Ini udah benar-benar gawat.
Aduh, apaan sih pagi-pagi udah gawat aja.
Kemarin mereka udah pulangnya larut malam dan mereka masih peluk-pelukan di ruang tengah.
Kamu serius, Di?
Tadinya aku pikir mereka itu masih dalam tahap wajar.
Ya wajar kan hubungan kakak ipar dan adik ipar.
Tapi lama-lama kayaknya mereka sudah keterlaluan deh.
Di, ini tuh gak bisa dibiarin, Di.
Dasar tuh perempuan gatok banget sih.
Ya makanya, kamu harus cepat atasin semuanya sebelum terlambat.
Sialan, dasar demit.
Aku akan berjanji untuk terus melindungi kamu, Mita.
Sialan tuh Mita.
Masih aja tuh orang beruntung ya.
Padahal gue udah pakai semua cara.
Dari nyawa Dika untuk ngebunuh dia.
Terus ini itu. Masih aja tuh orang hidup.
Sekarang dia mau ngerebut Milo dari gue.
Gue tahu sekarang.
Berarti sekarang gue nggak boleh nyiksa dia secara fisik, tapi secara mental.
Gue akan bunuh mentalnya aja.
Dengan cara untuk ngejauhin semua orang yang dicintai dia.
Ya. Ah, Mel, kita
ya aku juga
ya aku juga
Aduh, sorry.
Aku nggak.
Bisa, aku harus.
Buru-buru.
Kamu tuh mau
Buru-buru.
Mana?
Udah ada klien baru?
Iya kan.
Aku harus.
ya aku juga
Bekerja.
Kan ini.
ya aku juga
Masih baru. Iya, Mi.
Tapi
Harapan itu kan.
Lebih penting.
Kamu tuh.
Kita mulai.
Aktif.
Tas kamu dengan.
Udah deh.
Ya, aku nggak.
Banyak waktu, udah ya.
Cepet banget kamu udah datang.
Mil, sebenarnya aku tadi telepon dari
Dia tuh spesial loh datang ke sini untuk ikut sarapan bareng sama kita.
Ah, aku tahu.
Keju sama selai kacang.
Gurih banget loh.
Kamu tahu nggak, Mil?
Makanya mendingan yang gurih-gurih aja.
Mil, kamu cobain ya, enak banget.
Pintar juga si Alia bikin si Mita nggak nyaman.
Biar tahu rasa kamu, Mit.
Emangnya cuma kamu aja yang bisa nempel cowok?
Tuh sini rotinya. Kenapa nggak jadi?
Met, duduk di situ.
Mil, kenapa? Bukannya kamu suka banget sama roti bakar?
Apalagi bikinan Mita. Pasti tambah enak loh.
Karena kamu tahu semua kesukaan Milo.
Mil, kamu tuh gak lihat ya, ini rotinya udah gosong banget.
Itu lebih enak, Al. Lebih crispy.

Kalau gosongnya udah kayak gini, ini tuh bisa menyebabkan kanker. Bahaya banget tahu.
Oh, jadi itu maksudnya. Sengaja memberikan kita makanan supaya kita kena kanker, terus cepat mati, ya?
Kalau mau sarapan silakan.
Tapi kalau bikin ribut, jangan di sini.
Mudah-mudahan Dika baik-baik saja.
Dia anak yang baik.
Bagaimana dengan pasien Dika, dok?
Sebetulnya pendarahannya tidak terlalu serius, Pak. Bisa langsung dihentikan dengan penanganan medis.
Tapi apa, dok? Dokter bilang aja apa pun, yang paling buruk sekalipun.
Mungkin posisi jatuhnya yang mengenai saraf tulang punggungnya, Pak. Jadi
Jadi bagaimana, dok? Terus terang aja, dok.
Jadi kemungkinan besar.
Pasien akan mengalami kelumpuhan, Pak.
Sampai kapan, dok? Apa dia masih bisa disembuhkan, dok?
Saya belum tahu, Pak. Mungkin sebulan, bahkan seumur hidup, atau permanen.
Kami masih melakukan beberapa pemeriksaan lanjutan.
Mil, kamu tuh harus hati-hati sama perempuan itu. Dia tuh nggak tahu apa-apa.
Dia tuh nggak tahu kalau bekas bakaran itu bisa menyebabkan kanker.
Ya, kalau kamu tahu kenapa kamu mau makan rotinya? Cuman untuk menghormati dia gitu.
Terus kenapa kamu gak ngormatin aku, Mil? Aku juga bikinin kamu roti.
jadi jika terjadi yang sebarang didnatang ini terjadi tentang miesz supportedzia memutuskan